Siang semuanya, ketemu lagi dengan saya Rahma Store Jakarta 13 ya.
Kita khusus menjual.
Inilah aktivitas Ilham sehari-hari.
Aktivitas ini baru 3 bulan digelutinya.
Ilham berjualan tas impor wanita berbagai ukuran dan jenis.
Dengan kisaran harga jual Rp70.000 sampai Rp200.000.
Dulu sebelum kenal dengan live shopping,
Ia mencetak omset kurang lebih Rp1 juta per hari.
Setelah mengenal live shopping, penjualan meningkat drastis hingga 4 juta rupiah perharinya.
Menurutnya berjualan melalui live shopping bisa meyakinkan calon pembeli.
Tentang keunggulan dan detil dari produk yang dijajakan.
Ilham menggelar live shopping pada jam 8 malam sampai 11 malam.
Dengan rata-rata jumlah penonton 90 orang yang datang silih berganti.
Sampai akhir live shopping, Ilham bisa mencetak penjualan rata-rata 25 resi.
Alias check out dari keranjang kuning.
Selama 3 bulan mempelajari seluk-beluk live shopping,
Ilham bisa meraup followers dari 78 pengikut menjadi 13.000 pengikut di Shopee.
Sedangkan di TikTok 7.000 pengikut menjadi 12.000 pengikut untuk saat ini.
Dalamnya juga waterproof dan tahan air.
Waktu itu paling utama kayaknya.
Soal waktu ya, waktu kita mengatur jam live kita jam berapa nih, jam berapa saat-saat orang udah mulai nyantai di rumah.
Itu sangat berpengaruh ya.
Dengan live shopping itu saya bisa meyakinkan calon pembeli saya ya.
Saya bisa meyakinkan calon pembeli saya kalau produk yang saya jual itu benar-benar real.
Dan untuk agar lebih apa ya, agar pelanggan saya nggak lari.
Itu saya benar-benar.
Sesuai sama apa yang mereka minta ya.
Oke, saya akan kirimkan barang jenis itu.
Cuan dari live shopping juga dirasakan oleh Miss Ogura, penjual cookies dan hampers asal Surabaya.
Mereka menjajakan produknya di empat platform yang menyediakan live shopping.
Yakni Instagram, Shopee, TikTok, dan Tokopedia.
Media. Itu.
Apakah masih nge-lag? Aduh, kok nge-lag banget nih ya.
Live dilakukan mulai dari pukul 10 pagi hingga 12 malam setiap harinya.
Bergantian di tiap platform.
Hal itu menunjukkan konsistensi kepada para pengikut.
Agar menjaga ritme sehingga live shopping tetap menarik dan tidak ditinggal penontonnya.
Misalnya berinteraksi dengan penonton, menanyakan kabar, dan makanan kesukaannya.
Selain itu, penonton juga harus dibuat betah dengan tawaran diskon serta promosi menarik lainnya.
Kemudian kita juga pastinya memberikan promo-promo, mengasih tahu promo-promo dan juga diskon.
Diskon dalam apa giveaway entah apa pun itu juga ya, biar tuh penonton tuh bisa tertarik untuk join di live kita.
Dan masih bertahan gitu loh, nggak langsung live, nggak langsung keluar gitu kan.
Dan kita juga harus memaksimalkan gitu ya.
Waktu live tersebut, kita tuh harus memiliki trik juga ya.
Yang gimana kita asik di dalam live tersebut ya.
Jadi penonton juga bisa berkomunikasi dan nggak bosan.
Live shopping telah menjadi cara pemasaran baru yang tersedia di berbagai platform media sosial maupun e-commerce.
Pakar marketing Yuswohady mengatakan live shopping menjadi powerful karena memiliki engagement tinggi dengan pembeli.
Apalagi pembeli yang kerap disebut.

Kemampuan berbicara sang penjual menjadi kunci yang dapat menumbuhkan keinginan membeli tiba-tiba atau impulsif.
Nah, live shopping sendiri mempercepat proses pengambilan keputusan transaksi.
Dari yang sebelumnya hanya sekedar melihat-lihat saja di halaman produk hingga langsung check out.
Jadi begitu pinter si penjualnya ini dalam mengolah kata, dalam mengolah
maka dia bisa membuat produk yang terbaik
experience gitu ya jualan itu
Maka pada waktu yang cepat itu akan terpengaruh kan.
Beda kalau misalnya di e-commerce gitu ya, pasang iklan gitu.
Ada jedanya kan?
Tetapi ini interaksinya secara langsung sehingga engagementnya itu jadi luar biasa ya.
Pertama adalah karena engagementnya luar biasa.
Yang kedua adalah dia itu memangkas
Decision making proses, Mbak.
Meski dampaknya kuat terhadap penjualan.
Menurut Yuswohady, penjualan yang paripurna terjadi di pasar fisik.
Karena produk bisa dipegang, dilihat, dicium, dan dirasakan secara langsung.
Ia berharap penjual bisa menjaga kepercayaan pembelinya.
Agar metode pemasaran dengan live shopping bisa berkelanjutan sampai ke inovasi berikutnya.